Kepolisian Resor Rejang Lebong Bengkulu menggelar rekonstruksi kasus kekerasan seksual dan pembunuhan terhadap Yuyun.
Rekonstruksi ini untuk melengkapi berkas satu dari tujuh pelaku yang belum divonis.
Rekonstruksi digelar di halaman markas Polres Rejang Lebong, Bengkulu pagi tadi.
Rekonstruksi diikuti 5 tersangka yang masih dalam tahanan.
Sementara 7 pelaku yang sudah divonis diperagakan penyidik polisi.
Rekonstruksi menampilkan 63 adegan yang melibatkan seluruh pelaku.
Rekonstruksi ini untuk melengkapi berkas salah satu tersangka, JF, yang paling akhir menyerahkan diri.